Ramai dan seru sekali situasi di Pekan Raya Jakarta atau PRJ pada sore hari ini.
Di mana kita melihat antusias masyarakat begitu tinggi untuk mendatangi Pekan Raya Jakarta.
Yang digelar di JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Terlihat ini banyak sekali masyarakat yang datang bersama keluarga dan juga kerabatnya.
Begitu juga terlihat dari antrian kendaraan pada saat mau memasuki kawasan PRJ ini.
Sangat menarik karena memang di sini banyak sekali aktivitas kegiatan yang bisa dilakukan oleh masyarakat.
Seperti misalnya banyak tenan-tenan yang menjual makanan.
Anda bisa lihat di belakang saya ini banyak sekali jajanan, mulai dari makanan berat,
Seperti sate, bakso, kerak telur, dan segala macam makanan di sini disajikan di Pekan Raya Jakarta.
Kemudian ada minuman, berbagai macam minuman seperti es teh, kopi, dan berbagai macam jenis minuman lainnya.
Begitu juga dengan berbagai macam produk yang dijual dengan harga yang cukup miring di Pekan Raya Jakarta.
Dan saat ini saya ingin menghampiri salah satu pengunjung yang kelihatannya sudah berbelanja banyak nih pada sore hari ini.
Mbak siapa nih?
Mbak Mia sama?
Ini dari Mbak Mia dulu nih, ini belanja apa aja nih? Saya lihat ada tentengannya nih.
Kita belanjanya sepatu, sendal, sama jajan-jajanan aja sih Mbak. Gitu.
Terus ini gimana nih, harganya cukup miring?
Atau gimana dibandingkan yang dijual di mall gitu?
Kalau dari saya sih cukup miring ya, karena kita di sini banyak diskonnya, terus beli satu gratis satu, terus jajan-jajanannya juga bervariasi gitu.
Oke, kalau Mas sendiri ini belanja apa nih, Mas?
Kalau saya sih lebih ke jajan-jajanan ya. Jadi karena apa mumpung setahun sekali kan, akhirnya ya udahlah.
Karena ada tiket, ada kupon, kita tukerin, kita dapat makanan dengan diskon yang miring juga, kayak gitu-gitu sih, lebih seperti itu.
Tadi cari jajanan, terus cari barang-barang. Ntar nonton konser juga nggak nih?
Kalau ini sih enggak ya, mungkin nanti kalau next nanti kita kayaknya nonton apa namanya di lain hari lah istilahnya gitu.
Soalnya yang ada tiket konser udah habis gitu.
Terima kasih ya Mbak Mia, Mas Michael ya. Selamat berbelanja kembali.
Ya, itu tadi salah satu pengunjung yang sudah borong di Pekan Raya Jakarta Kemayoran saat ini.
Dan memang kalau kita melihat di sini PRJ ini.
Akan digelar sampai tanggal 16 Juli 2020.
Dan memang di sini karena saking banyaknya orang, masyarakat yang datang, tentu saja kita tetap harus berhati-hati.
Tetap waspada, menjaga barang-barang bawaan dan jangan sampai terpisah dengan anggota keluarga yang datang bersama dengan kita.
Tika Beremau, Egy Agung, Jakarta.